Masih ada harapan kalau kamu memang anakku, Aida.
Aku selalu berharap.
Semoga kamu benar-benar anakku, Aida.
Kamu di perusahaannya Ibu Laras.
Jadi selama ini Juan melakukan penggelapan uang.
Sepertinya dia membuat laporan keuangan yang palsu.
Itu laporan keuangan yang asli.
Di situ terjadi banyak perselisihan.
Ibu bisa lihat jumlahnya.
Dan uang tersebut tidak tahu ke mana, Bu.
Padahal saya selama ini sangat percaya sama dia.
Saya akan segera menindak tegas Juan.
Apa hubungannya dengan kamu?
Hubungannya saya sama Juan?
Kamu lihat saya baik-baik.
amara um juan
orang yang di phk
Istri almarhum.
Juan.

Oh.
Yang di PHK.

Sendiri karena di PHK.
Tidak terhormat.

atau dan identify
Lihat keadaan Om aja kok. Tapi.
Kalau Om mau istirahat lagi ya udah saya keluar aja nggak apa-apa Om.
Enggak, kamu gak ganggu Om kok.
Om senang udah kamu jenguk.
Om, katanya Om senang saya jenguk Om.
Kok malah kelihatan sedih?
Om sakit lagi ya?
Terus kenapa Om kelihatan sedih begini?
Om lagi ada pikiran ya?
Siapa tahu Aida bisa bantu.
Atau enggak cerita sama dokter Panji aja.
Yang penting Om jangan kelihatan sedih.
Om harus ceria terus supaya Om cepat sembuh.
Ada hal yang membuat Om benar-benar sedih sekarang.
Ada kenyataan pahit yang harus Om terima.
Kenyataan kalau anak Om sudah meninggal.
Anak Om udah meninggal.
Dia sudah nggak ada lagi.
Dia pergi tanpa bisa mengenal siapa ayahnya.
Om juga gak sempat memberikan kasih sayang untuk dia.
Dia sudah pergi jauh.
Om yang sabar ya, Om.
Saya tahu ini pasti berat banget untuk Om.
Sekarang pasti anaknya Om udah tenang.
Dan saya juga yakin walaupun Om belum pernah ketemu sama anaknya Om.
Kamu sudah menghibur Om.
Kalau saya boleh tahu,
Om dengar ini semua dari siapa, Om?
Kemarin dia mengajak Om.
Dan di situ dia menunjukkan kuburan anakmu.
Dan di nisannya tertulis nama.
Kalau menurut saya.
Pak Anas itu bukan orang yang baik, Om.
Siapa tahu Pak Anas.
Lebih baik Om cari bukti-buktinya dulu, Om.
Hanya karena Pak Anas nggak mau Om nyari tahu tentang anaknya Om lagi.
Mungkin kamu ada benarnya, Aida.
Om cuma berharap anak Om masih hidup.
om yang sangat baik
Om pengen banget ketemu sama anak Om.
Masih ada harapan kalau kamu memang anakku, Aida.
Aku selalu berharap.
Semoga kamu benar-benar.
Selamat siang, Bu.
Ada yang bisa saya bantu?
Saya mau cari informasi tentang bayi yang ditinggalkan pada tanggal 17 Maret di panti asuhan ini, Bu.
Apa bayi yang ditinggalkan itu sudah diambil orang?
Karena waktu saya membantu melahirkan ibu tersebut,
Lalu saya suruh bayi itu ditaruh di panti asuhan ini.
Ternyata orang tuanya gak tega, Bu.
Pas dibawa lagi, saya lihat bayinya kok perempuan, Bu.
Saya jadi bingung.
Makanya saya pikir bayi itu tertukar, Bu.
Kalau bayi yang aku ambil itu Aksan.
Itu artinya benar Aida anaknya Nena.
Akhirnya kamu bisa mendapatkan arsip bapak kamu.
Iya, Bu, tapi di sini ada yang aneh.
Di sini ditulis.
Bahwa yang melaporkan Bapak.
Menggelapkan uang perusahaan Ibu Laras.
Itu Ibu Nena.
Jadi selama ini aku salah sasaran.
Jadi selama ini Nena yang membuat Juan disalahkan.
Padahal aku sudah membuat Aksan membalas dendam pada Laras.
Waktu ribut-ribut itu kamu nggak ngaku kan yang sebenarnya.
Kamu tidak menceritakan kan yang sebenarnya?
Sekarang kamu kasih tahu saya.
Aida itu anak siapa?
Aida itu anaknya Nena kan?
Kalau gitu Aksan itu anaknya siapa?
Anaknya Lila dan Umar, kan?